Dan pada tahun 2016, Kemendikbud menobatkan mie letek sebagai warisan budaya tak benda.
Yang jadi favorit pelanggan ya ini.
Sampai akhirnya memilih kebab Turki atas nasihat temannya.